Wahana ROV atau Remotely Operated Vehicles dari kapal Barunajaya menemukan objek bawah laut yang diduga serpihan pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Keberadaan kotak hitam atau black box pesawat Lion Air JT610 PKLQP pun mulai terdeteksi.
Petugas telah memetakan lokasi radius 3 km untuk memastikan posisi black box yang sedang dicari.
Wahana kendali jarak jauh atau ROV milik BPPT ini diturunkan dari kapal Barunajaya Rabu siang.
ROV diturunkan setelah sebelumnya BPPT bersama KNKT melakukan penyisiran di sekitar koordinat jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Titik koordinat yang berjarak sekitar 14 km dari pantai Tanjung Pakis ini didapatkan setelah melakukan scanning menggunakan teknologi multibeam.
Menandai dengan ping locator, serta menangkap gelombang frekuensi dari transponder kapal.
Dari penyelaman ROV pertama ini, sempat terlihat objek besar berwarna putih yang tertangkap kamera ROV.
KNKT dan BPPT meyakini objek di dasar laut yang tertangkap ini adalah serpihan dari badan pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Sementara itu, Ketua Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT Suryanto Cahyono Rabu siang menyatakan.
Posisi kotak hitam atau black box dari pesawat Lion Air JT6.

Namun, posisi akurat dari black box masih terus dicari.
Menurut Suryanto, respon signal didapat petugas dengan terdeteksinya bunyi ping di dalam air yang dipancarkan oleh Underwater Locator Beacon atau ULB yang menempel pada black box.
Suara ping itu diyakini sebagai pancaran gelombang black box karena karakter ritme bunyi ping sama seperti yang biasa dipancarkan black box.
suara ping itu diakini sebagai pancaran gelombang black box karena karakter ritme bunyi ping sama seperti yang biasa dipancarkan black box
Masih ada di dalam badan pesawat. Bunyi ping itu terdengar pada posisi 400 meter barat laut dari koordinat terakhir hilang kontaknya pesawat.
Meski sudah mendapatkan visual serpihan pesawat dan barang korban, tim penyelam dan ROV belum bisa mengevakuasi black box karena terkendala arus yang kencang. Rebot.
Selain itu, Kepala Basarnas mengatakan posisi kotak hitam berada di sekitar instalasi pipa Pertamina.
Tim meminta Pertamina menunjukkan posisi aman agar jangkar kapal bisa diturunkan.
Hal ini dilakukan agar mempermudah mendapatkan gambar bawah laut melalui mesin.
ROV, serta mempercepat evakuasi black box oleh para penyelam. Ya, kita lihat di dasar laut, bukan di atas, di dasar. Jadi kami yakin di sekitar situ pasti ada bangkai atau bagian-bagian pesawat yang besar. Karena ping locator tadi sudah berbunyi. Cuman kita visual belum lihat. Karena tadi arusnya cukup deras. Walaupun kita koordinat tahu, begitu kita turunkan alat maupun penyelam.
Ini sangat mudah dengan bergeser.
Arahnya barat laut, jaraknya kurang lebih 400 meter.
Ya, 400 meter dari koordinat itu.
Besar harapan posisi kotak hitam tidak terlalu jauh dari bagian pesawat.
Sehingga evakuasi badan pesawat menggunakan crane bak bisa segera dilakukan.